Tahu gak sih, Cek? Mang, siapa sih yang ditaruh sama orang Arab itu?
Gak tahu, Ang.
Lulu, Wianti, April ikut Fatin ke rumahnya.
Ya Allah, hamba udah berusaha menjadi laki-laki yang baik, ya Allah.
Supaya mendapatkan perempuan yang baik seperti Fatin.
Ya Allah, tapi kenapa Fatin itu nggak bisa hamba milikin ya Allah?
Elah, Ang. Lu tuh doa apa curhat sih?
Ya boleh kali doa sambil curhat.
Boleh nggak, Pi, curhat kayak begitu?
Soalnya gue juga kalau doa kayak gitu sambilan curhat sama Allah.
Ya kalau udah kita curahin hati kita sama Allah, kita curhat sama Allah.
Insya Allah hati kita itu bisa kerasa lebih adem, ayem, tentrem, tenang.
Nih kan ya, daripada kita galau berjamaah kayak gini nih.
Ntar kita stres satu-satu kayak Ovi nih, stres nih, ya.
Mendingan kita cabut, yuk.
Cewek kita udah diambilin satu-satu di mari. Ye, yuk.
Mau ke mana emangnya?
Belajar di mari ini supaya kita itu biar bisa jadi orang yang benar-benar baik.
Kalau soal cewek ngapain kita pikirin?
Lagian lo kagak inget, Ang, sama surat yang dikirim sama si Patin.
Apa itu kata dia bilang tuh.
Cintailah Allah supaya penduduk langit sama penduduk bumi itu bisa mencintai kita.
Jadi kita harus ikhlas, ridho sama yang udah digarisin sama Allah.
Termasuk soal jodoh. Jodoh.
Pak di sini rupanya.
nih udah lagi sholat
Nih, kita lagi.
Sholat jamaah di sini.
Gua lah.
Bisa taunya, kan kagak ngerti.
Ngapain soal jamaah sini?
Sholat jamaah di masjid.
Emang ada larangan apa sholat jamaah di kamar?
Cuman sebaiknya sholat jamaahnya itu dilakukan di masjid.
Iye, ini kita sholat di mari ini karena Mas Ui lagi mau belajar jadi imam.
Jadi kalau belajar di masjid ya kan udah ada imamnya, nggak bisa dong. Ya Mas Poi ya. Iya.

iya mas pui
udah ada ustadznya
aduh aduh aduh
Antum mulai bisa ceramah ya.
Tapi antum mesti sadar.
Ilmu antum seperti butiran debu.
Di tengah luasnya samudra.
Masih jauh dibandingkan dengan ana.
Jadi sebelum antum jadi imam.
Antum mah belum pantas jadi imam.
Mas Apoy, ya.
Ya, kita makan dulu.
Sedih itu butuh energi.
Supaya kagak pedih rasanya.
dah udah bilang aja pada gue mau nanti
Gimana tugasnya udah kamu kerjain?
oh yaudah aku ke kamar duluan ya
Tadi habis makan.
Tante April sama Kak Luluk dan Kak Wianti.
Dipanggil sama Kak Fatin ke rumahnya.
Katanya dipanggil sama Umi.
Lah, jangan-jangan ngomongin ta'aruf nih.
Wah, gue harus ke rumah Ustadz Sepuh.
Tahu gak sih, Cuk?
Yang ditaruh sama orang Arab itu?
Ikut Fatin ke rumahnya.
Katanya dipanggil Umi Aida.
Ada obrolan orang dewasa.
Ye, Uyun mah gua kenal.
Obrolan orang dewasa.
Kayaknya soal ta'arufan nih.
Gue curiganya itu.
Yaudah tuh kita ke sana aja yuk.
Kita tanya langsung yuk.
Enggak, gue masih ada pengajian, masih ada privat sama si Muse.
Oh, lo begitu lo.
Lu kagak setia kawan ya.
Lu angkat sendiri kurung batang lo.
Lu nyemen sendiri itu nisan lo.
Sama lu satu lagi, lu pilih sendiri tanggal mati lu.
Mau lu begitu?
Umi senang melihat hasil kerudung cantik kreasi kamu.
Sepertinya kamu punya bakat desainer.
Dan tadi juga Fatin udah kasih lihat ya.
Hasil kerudung kamu yang lainnya.
Dan gak kalah cantik sama hasil sebelumnya.
Dan Umi juga senang kalau Ovi mau mengajarkan keterampilan dari barang bekas.
Insya Allah, ini semua nantinya akan bermanfaat.
Dan bisa diajarkan sama masyarakat luas.
Sekaligus juga untuk menambah materi kiroah nanti.
Setahun dua kali di pesantren ini diadakan kiroah.
Di mana santriwan dan santriwatinya terjun langsung ke masyarakat.
Ada yang mengajar ngaji ke TPA-TPA.
Ada juga yang memberikan ceramah dan lain sebagainya.
Jadi tahun ini kiroah kalian bisa juga mengajarkan masyarakat luas untuk membuat keterampilan.
Membuat tas dari barang bekas.
Juga kerudung yang sederhana dan cantik buatan kamu itu.
Selain kalian mengajarkan mengaji.
Emang kagak bisa dibaikin itu cabe-cabean.
Makin kita main ngelunjak.
Apalagi si galang burung. Hehehe.
Mau ke mana antum?
Gue orang mau ke rumah Ustadz Sepuh.
Ane kagak salah denger apa bagaimana nih?
Antum kagak sadar apa lupa atau apa?
Tugas antum kan ada di dapur membantu Cedio dan Mang Kandar memasak.
Mau apa lagi?
Kita tuh cuma pengen tahu ada acara apa di rumah Abah Sepuh.
Ane kagak salah denger ya?
Manggilnya tadi apa?
Tadi Mas Afai.

Eh, antum kagak usah sok akrab.
Antum bukan siapa-siapa.
Antum-antum kagak perlu tahu ada acara apa yang sedang terjadi di rumah pemimpin tertinggi pesantren sini.
Yaitu Abah Sepuh.
Kalau ana sebagai santri senior tertinggi dan tersoleh di pesantren sini, boleh tahu.
Mau nanya sama lu orang, gua orang mau nanya.
Itu Arab 4 biji ya. Tadi ketemu di gerbang.